Di Pasar Baru Jalan Gajah Mada, Kabupaten Tuban, harga komoditas cabai kembali merangkak naik sejak sepekan terakhir.
Kenaikan tertinggi berlaku pada cabai rawit merah yang mencapai 2 kali lipat dari harga normal.
Harga cabai rawit merah yang semula hanya berkisar Rp25.000 kini tembus Rp50.000 per kilogram.
Sedangkan cabai rawit hijau dan cabai merah peluntir yang semula Rp20.000 kini naik menjadi Rp35.000 per kilogram.
Jika sebelumnya ia mampu menjual 10 kg cabai per hari, maka kini hanya berkisar 4 sampai 5.

Pemerintah turun tangan menstabilkan harga pangan.